Di Pasar Hewan Desa Campurejo, Kabupaten Bojonegoro,
Harga berbagai jenis sapi mulai merangkak naik.
Kenaikan harga sapi bervariasi.
Mulai 1 hingga 2 juta rupiah tergantung jenis dan ukuran.
Kenaikan harga tertinggi terjadi pada sapi jantan.
Untuk mendapat seekor sapi kurban.
Pembeli harus menyiapkan sedikitnya uang 20 juta rupiah.
Padahal sebelumnya sapi kurban bisa didapat dengan harga 18 juta rupiah.
Namun kenaikan harga sapi kurban ini tak dibarengi dengan naiknya pembelian.
Pandemi COVID-19 lah yang menjadi penyebabnya.
Dalam satu minggu terakhir,
Penjualan sapi hanya
Berkisar 300 ekor.
Para pedagang sapi di pasar ini bisa menjual hingga 700 ekor per minggunya.